Yang seperti ini. Biasanya warga melukis pada malam hari setelah mereka bekerja. Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi emang Kak Agung tuh sebelumnya.
Jangan-jangan sekarang punya waktu ronda bersama rakyat, asik loh.
Oh, berarti ITHB.
Mbak Caca. Hampir semua hotel tersebut sudah fully book dan tidak bisa melakukan reservasi.
Nanti siapa pun presidennya tidak akan bisa dikerjain sendiri.
Di satu pihak ini juga merupakan.
Katakan counting sistemnya di IT yang ada di KPU katakan.
Yang kedua adalah pajak kita juga agak prihatinnya begini.
Untuk Anzac Day sendiri yang saya ketahui ini adalah
Nah, ini perlu sekali ada perubahan disampaikan bahwasanya kondisi overbook tidak bisa mendapatkan.
Kemudian disiapkan kendaraan shuttle bus untuk mengantar penonton F1 Powerboat ke tiga titik drop off.
Dan saya punya keyakinan juga.
Untuk bisa menikmati seporsi mie kari, pengunjung cukup merogoh kocek Rp35.000.
Ya UPH juga nawarin. Terus disuruh trial, ya gue trial gue.
Ya, sekarang kita ngundang salah satu ya wonderkid juga lah ya Chen ya.
Zaman Jokowi diperbaiki lagi jadi.
Dan setelah 15 menit, tahu sumedang buatan saya sudah selesai.
Itu saya pikir mereka akan datang.
Ini juga membungkam atau menyembunyikan sejarah kekerasan.